Kenapa pangeran sinis banget sih?
Cara dia nanya juga gak santai.
Kayak mau ngetes gue.
So sorry babe, gue gak akan semudah itu dijebak.
Ya mana gue tau kalau lo merhatiin gue.
Kan gue buta.
Makanannya seafood semua.
Yaudah, kalau gue maunya kepiting saus padang.
Kok lo tahu ada kepiting saus padang?
Ya, kenapa lo gak coba aja?
Siapa tahu lo sama Mel emang jodoh.
Gak usah ngaco deh.
Supaya lo gak ngeliat semuanya cuma dari sudut pandang lo.
Tapi juga lo bisa ngeliat dari sudut pandang.
Ibu pernah bilang sama gue.
Pasangan yang terbaik itu adalah pasangan yang mau meleburkan ego masing-masing.
Masalahnya gue belum siap, usus goreng.
Untuk punya pasangan aja gue belum siap.
Kita makan malam bareng.
Kamu makan malam bareng Mel sekarang.
Tapi aku gak mau ya, Pa.
Dan Mel gangguin hidup aku lagi.
Aku gak mau ya.
Dengan kamu setuju.
Makan malam dengan Mel.
Mel akan menilai kalau papa sudah berusaha.
Dengan susah payah.
Untuk mendekatkan kamu dengan Mel.
Mel bahkan ceritain semua ini ke Pak Remon.
Jadi Pak Remon gak akan neken Papa terus-terusan.
Aku lakuin ini buat papa.
Sekarang kita naik lagi ke atas ya.
Lu yakin nih kita manggung cuma berdua?
Ya, sesuai planning kita tadi lah, Ji.
Ya lo gantiin pangeran lah sementara.
Jujur gue deg-degan banget, Tak.
Semoga kita bisa tampil bagus deh.
Karena udah terlalu sering dimainin.
Terus bawain lagu baru.
Gue mau dianya Andmesh.
Pas banget sama konsep kita malam ini.
Ya boleh, boleh, boleh, boleh tuh boleh.
Ini gimana sih Pangeran sama Rizky masa ada
Ini tidak bisa datang? Hah? Awas saja kalau pendapat.
Ini menurun. Pak, mau gimana?
Si Pangeran sama Rizky.
Kok cemas gitu bawaannya?
Bagaimana saya tidak cemas?
Tidak hadir malam ini.
Kan masih ada Atta sama Gio tuh, Pak.
Tapi bapak masih ragu.
Suara Gio itu tidak sebagus suara pangeran.
Terus tamu-tamu dan pengunjung kafe di sini pada bubar semuanya.
Bapak kan jadi pusing.
Kalau ternyata nggak bagus, ya udah.
Tinggal minta stop, suruh turun.
Saya sih yakin sama performa permusikan mereka berdua.
Lihat aja hasilnya nanti.
Mau hasilnya apa kek?
Saya tetap dukung pacar saya.
Saya balik kerja dulu ya.
Nasi goreng.
Pakai telur, pakai kerupuk.
What are you doing?
Coba ini nasi goreng buatan saya.
Kok mereka nggak pulang-pulang ya?
Mereka pasti pulang, Riz.
Daripada kamu tungguin.
Terus dipelototin terus dari jendela.
Yang ada apa?
Kamu tuh emang beda banget ya.
Sama si pangeran.
Baru nyium baunya aja dia udah ambil piring, Riz.
Dia udah sendok aja ke piringnya.
Jadinya begitu selesai.
Tinggal secuil, Riz.
Buat saya tinggal segini.
Beda banget sama kamu.
Kamu tuh orangnya cool.
Udah di depan mata.
Gue masih gak tenang nungguin Putri.
Semoga aja bentar lagi dia pulang.
I'm so happy lo di sebelah gue.
Please jangan kabur lagi ya.
Kenapa Mel bisa tepat banget mandang mata gue?
Seolah-olah dia gak buta.
Gue jadi makin curiga sama dia.
Jangan-jangan Mel emang pura-pura buta selama ini.
gue merhatiin lo kok dari tadi
lo tau itu kan
Kenapa pangeran sinis banget sih?
Cara dia nanya juga gak santai.
Gue gak akan semudah itu dijebak.
Ya mana gue tau kalau lo merhatiin gue.
Kan gue buta.
Dicicipin makanannya ntar keburu dingin lagi.
Udah pesenin semua kesukaan kalian nih.
Pangeran, ambilin dong.
Ayo Pangeran, kamu bantuin Mel. Ambilin lagi makan buat dia.
Lo mau makan apa, Mel?
Ya kan gue gak tahu makanannya ada apa aja.
Ya lo sebutin dong.
Makanannya seafood semua.
Kok lo tau ada kepiting saus padang?
Ya tadi kan bokap lo bilang kalau misalnya.
Dia beli makanan kesukaan.
Ya. Mel selalu bisa ngeles setiap kali gue ngetes dia.
Gue gak punya celah buat nuduh Mel pura-pura buta.
Lo gak akan semudah itu bisa jebak gue, my prince.